Boleh aku minta tolong anterin paket satu lagi nggak?
Sama besok minta jemput bisa?
Apa sih yang nggak bisa buat kamu?
Ih, apaan sih?
Jadi besok saya harus bawa apa aja, Pak?
Ini saya bawain rantang dari Nyak.
Katanya jangan di.
Kalau gitu buang aja ya, Bang.
Kalau gitu lu makan.
Seperti Kang Tisna.
Emang Om Tisna mau olahraga?
Itu sih mau pacaran.
Emangnya Om Tisna sering olahraga?
Nanti malu loh pas olahraga.
Habis itu kecapean.
Yaudah, Bunga masuk dulu ya, Pak.
Maka dibiasakan berolahraga.
Nah, gimana kalau besok pagi?
Lu kagak suka masakan mak gua?
Kalau gitu kenapa makannya kagak nafsu?
Berarti emak gua lagi baik.
Kok udah pulang? Katanya ntar sore.
Ya, ya, Bang jemput dah. Heh.
sehat ya jak
Mau balikin rantangnya.
Itu kan rantang gua.
Ngapain lo bawa ke rumah Ani?
Boleh aku minta tolong anterin paket satu lagi nggak?
Besok minta jemput, bisa?
Ih, apaan sih?
Jadi besok saya harus bawa apa aja, Pak?
Sepatu olahraga, celana pendek, handuk kecil.
Aduh, Pak, saya cuma punya celana pendek.
Udah.
Yaudah kalau gitu gue ke rumah lo ya.
Ntar aja, belum ada.
Kata lu udah balik.
Ya Tati emang udah balik, tapi masih di pangkalan ojek no sama emak.
Ada si Mai juga, Jak?
Yaudah, kalau gitu gua kagak jadi dah.
Emang kenapa?
Kayaknya gue belum siap nih, Jack.
Udah terlanjur telepon Bang Ojak, Mak.
Motornya cuma satu.
Ganti-gantian aja dah.
Bawa emak dulu deh, Bang.
Biar Tati tunggu di sini.
Lu kenapa, Pur?
Pur, kalau bangkis tutupin dong.
Masya Allah, Pur.
Udah kayak kopi badan lu.
Iya, Pok, kayaknya, Pok.